Nah, siapa yang belum punya SIM nih? Udah punya SIM belum?
Surat izin apa menikah.
Ya, jadi bagi yang ingin membuat SIM baru atau memperpanjang SIM, kini bisa mendaftar melalui online dengan aplikasi eSIM.
Nah, cara ini bisa mempercepat proses pembuatan SIM dan yang pasti ini bisa terbebas dari aksi calo ya, Rian.
Dan informasinya ini menutup CNN Indonesia Today kali ini.
Dan saya Rian Hasri pamit undur diri. Terima kasih sudah menyaksikan. Selamat beraktivitas dan sampai jumpa. Sampai jumpa. Polresta Sidoarjo kini memberikan kemudahan baru bagi masyarakat yang akan membuat surat izin mengemudi atau SIM dengan aplikasi eSIM. eSIM adalah aplikasi layanan registrasi online bagi pendaftar SIM baru atau memperpanjang SIM melalui
Pembuatan SIM dan hemat kertas. Jika dulunya para pemohon SIM harus mengisi formulir dengan menggunakan kertas seperti ini dengan banyak sekali kolom-kolom yang harus diisi.
Dan ini sangat memakan waktu dan bisa menyebabkan antrian yang sangat banyak di ruang tunggu.
Namun, dengan adanya aplikasi eSIM yang telah dibuat oleh Satpas Polresta Sidoarjo,
Dengan aplikasi eSIM ini, Anda bisa melakukan mengisi formulir data diri Anda di mana pun dan kapan pun dengan mudah.
Dan setelah Anda berhasil terverifikasi, maka Anda akan mendapatkan nomor yang bisa
Anda berikan ke loket formulir. Setelah itu Anda bisa melakukan pembuatan SIM dengan mudah dan cepat.
Pemohon SIM mengaku merasa lebih praktis dan cepat saat melakukan proses pembuatan SIM.
Ya, lebih cepat aja, lebih praktis juga. Lebih cepat kan biasanya antri.
Ini nggak pakai antri, tinggal online aja sudah langsung bisa.
Aplikasi ini baru dirilis beberapa hari lalu.
Wajar jika ada pemohon SIM yang belum tahu dan masih menggunakan formulir manual.
Belum tahu sih awalnya, tapi setelah apa namanya, kok ada yang bilang sekarang pakai online kayak gitu.
Ini apa, ngisi formulir biasa sih.
Bingung awalnya, tapi kan ada contohnya juga kan, kalau enggak ini ya tanya sebelah.

Selain mempermudah dan mempercepat proses pembuatan SIM, aplikasi eSIM diharapkan mampu menekan calo yang sering kali terjadi di dalam satuan pelayanan administrasi SIM.
Ide ini adalah bagaimana kita memberikan pelayanan kepada masyarakat lebih cepat lagi terkait pelayanan SIM untuk Polresta Sidoarjo.
Yang kedua, kita juga
6.
Mulai memangkas apa yang jadi pameo yang terjadi di masyarakat.
Oh, buat SIM itu susah.
Dan habis itu juga banyak calo yang ada di ketika seseorang itu mengurus SIM.
Kita harapannya di Polresta Sidoarjo itu kita image itu kita hilangkan.
Kalau perbedaan yang signifikan adalah salah satunya meja sudah saya kurangi.
Meja dulu itu ada 4 di ruang loket 1.
Yang biasanya ketika orang masuk, kita kasih formulir, dia itu masih sibuk nulis ya.
Itu tidak ada lagi.
Itu makanya saya kurangin tinggal dua saja.
Pihak Satlantas Polresta Sidoarjo terus melakukan upaya sosialisasi eSIM ke masyarakat agar lebih dikenal.
Rencananya, pelayanan eSIM ini akan disediakan di mall pelayanan publik dan pusat perbelanjaan di Sidoarjo.